Kami siang, gempa bermagnitudo 5,0 yang terjadi di Kabupaten Sukabumi.
Membuat tiga ruang kelas di Sekolah Dasar Negeri Talaga Murni.
Di Kampung Nyegog, Desa Cimahpar, Kecamatan Kalibunder, Kabupaten Sukabumi.
Ambruk seketika terkena guncangan gempa. Yang terjadi barusan di
Selain getaran gempa yang terasa kuat, kondisi bangunan pun sudah lapuk.
Sehingga membuat bangunan dengan mudah roboh.
Beruntung saat kejadian siswa sudah libur sekolah.
Sehingga tidak ada aktivitas saat bangunan ambruk seketika.
Untuk mengetahui data lengkap dampak gempa yang terjadi Kamis siang kemarin,
BPBD Kabupaten Sukabumi pun melakukan pendataan.
Saat ini Kabupaten Sukabumi dapat merasakan sebagian kecamatan yang ada di Sukabumi Selatan.
Ini dapat dirasakan di Kecamatan Tegal Buleud, Kecamatan Cibitung, Kecamatan Surade.
Sementara untuk Sukabumi Utara hanya bisa dirasakan oleh Kecamatan Kadudampit.
Sementara ini BPBD dalam hal ini selalu memantau perkembangan akibat dari dampak gempa tersebut.
Pihak BPBD Kabupaten Sukabumi mengimbau agar warga tetap waspada dan tidak panik jika gempa terjadi.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat. Yang terjadi barusan di
Satu ruang kelas hancur.